Lu bakar mereka, nanti bakalan ninggalin jejak, DNA-nya bisa dicek.
Lu mikir dong pakai otak.
Mana sih?
Apa lu semua pingin di penjara ya?
Lu percuma dapet duit abis itu di penjara.
Terus menurut lu gimanain?
Kok nggak ada?
Di mana ya embun itu ya?
Bella itu sebenarnya nggak hilang, mah.
Tapi dia pergi berduaan sama Reno.
Dan aku yakin banget mah, Bella sama Reno itu lagi bersama-sama berduaan.
Menurut Mama juga begitu.
Tapi sebenarnya biarin aja lah.
Gak apa-apa, Mama gak ada masalah.
Cuma Papa sama Afif aja tuh yang sibuk banget ke sana ke sini ke sana ke sini nyariin Bella.
Mah, Cynthia, ada yang lihat handphonenya Bella nggak?
Tentu sama Bella dong.
Kalau misalnya handphone itu diambil sama Bella.
Pasti Bella sudah hubungi Hafif.
Afif, kayaknya Bella emang sengaja deh.
Eh, kamu diam ya.
Aku gak tanya sama kamu.
Tapi aku bukannya sok tahu, Afif.
Emang kayak gitu kenyataannya.
Kalau nggak ada bukti, fitnah namanya.
Afif, mungkin aja apa yang dikata Cynthia itu benar.
Bahwa Bella itu sengaja pergi.
Afif, kamu itu udah terlalu kecintaan sama Bella.
Jadi dibutakan mata kamu.
Kamu tidak bisa menerima kenyataan yang ada.
Ini begini sekarang kamu nih.
Ah, kayak begitu tuh.
Kalau dinasehatin sama orang tua langsung aja pergi.
Heran mama sama dia.
Tahu tuh mama marahin aku terus.
Tuang yang banyak.
Eh.
lu udah sembarangan dong
Eh.
Jangan sembarangan dong.
Bos nyuruh kita buat lenyapin ini orang.
Ya gue bakar aja.
Kalau lu bakar mereka, nanti bakalan ninggalin jejak.
DNA-nya bisa dicek.
Lu mikir dong pakai otak.
Hah, mana sih?
Apa lu semua pingin di penjara ya? Hah?
Lu percuma dapet duit abis itu di penjara.
Terus menurut lu gimanain?
Buruan dong, cepat!
Buruan dong lu.
Tahan dulu, tahan dulu.
Ya Laura, ada apa lagi?
Gimana, Rafiq? Udah beres?
Udah, kita udah dapetin mereka nih.
Kita akan bawa mereka ke tempat yang aman.
Biar nggak ada orang yang curiga.
Oke, aku paham.
Kalau gitu aku ke sana sekarang ya.
Aku mau melihat mereka dikubur hidup-hidup.
Biar aku yakin.
Bahwa semua masalahku sudah selesai.
Ya udah, kamu datang aja.
Udah terlalu lama bos belum ngasih kabar ke kita.
Apa terjadi sesuatu dengan bos?
Bos ke mana ya?
Kok lama banget?
Tapi kenapa baru keterima sekarang ya?
Mungkin sinyalnya lagi jelek.
Makanya baru masuk share locnya.
Yaudah, kita cepet ke sana.
Kan aku udah bilang, Om.
Kalau urusan sama Reno ya.
Kayak gini, Om, tambah masalah, Om.
udah sampai kau ngomong aja
Reno mengerahkan.
Kan bodyguardnya.
aku besarnya sekarang
biru terus ini ke kapten
tahu dia ber et
Mbak Bella, bangun, Mbak. Reno, ya ampun, Reno.
Tenang, Mbak Bella. Bos Reno nggak apa-apa. Dia cuma
Untuk sementara kita di sini dulu. Rumah.
Kamar tempat paling aman buat kita. Iya, Om, tapi bagi
Dia pasti tahu semuanya. Dia tahu alamat ini, Om.
Udah diam kamu lah.
Ini cuma sementara.
Kita tunggu Laura di sini.
Dia udah tahu kita gagal. Aku udah bilang sama dia, dia akan segera ke sini.
Sih kalian?
Kenapa sampai bisa gagal?
Semua udah jadi bubur.
Mau gak mau kita harus buat jadi bubur yang paling enak.
Kita manfaatkan keadaan ini.
Toh mereka berdua masih ada di rumahnya Reno kan?
Kita tinggal bilang aja ke Afif.
Ya, tapi siapa yang bisa bilang ke Afif, Tante?
Yang pasti bukan Cynthia.
Karena kalau Cynthia ngomong ke Afif,
Afif pasti nggak percaya dan dibilang Cynthia itu akan mengada-ngada.
Tapi tetap aja, Laura.
Gimana cara ngasih taunya?
Aku punya ide.